Direktorat Reserse Kriminal Khusus Polda Metro Jaya dan Badan Pengawasan Obat dan Makanan menggelar razia di Pusat Perdagangan Obat Pasar Pramuka Matraman, Jakarta Timur.
Petugas menemukan sejumlah toko yang masih menyimpan beberapa jenis obat kedaluarsa dan tanpa izin edar.
Tak hanya kios di dalam pasar, petugas juga memeriksa toko obat di pinggir Jalan Pramuka.
Razia ini adalah tindak lanjut dari penggerbekan rumah yang menyimpan obat kedaluarsa di Kayu Manis, Jakarta Timur.
Setelah mendata toko, petugas membawa obat-obatan kedaluarsa dan tanpa izin edar untuk diamankan. Ini, Pak. Beberapa yang kadaluarsa, ada yang tidak ada izin edarnya. Mungkin bisa menambah. Ya, tentu akan kita evaluasi nanti bagaimana.